Gangster boy, gangster. Gila. Dalam rekaman video amatir yang diabadikan oleh pengendara mobil,
Terlihat segerombolan remaja menggunakan sepeda motor melintas sambil mengacungkan senjata.
Tajam. Peristiwa tersebut terjadi di Jalan Cipendawa Baru, Bojong Menteng, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Selasa dini hari dan kini viral di jagat maya. Pengemudi yang merekam menghimbau
Pengendara lain yang melintas agar lebih berhati-hati saat melewati jalan tersebut.
Menurut warga yang tinggal di sekitar lokasi kejadian, aksi remaja membawa senjata tajam kerap.
Terjadi di wilayah tersebut. Bahkan sering terjadi tawuran antara remaja dengan menggunakan senjata.
Tajam hingga pembegalan. Bocah tawuran juga suka ada sih sini juga. Ini banyak juga. Nah, ada yang buat.
Celurit, ada yang bawa samurai. Sih daerah sini dekat lapangan itu kayaknya.
Kalau saya lihat di videonya itu, ya resah juga sih. Ngeri lah, ngeri ntar kena sasaran kan anak-anak.
Kita ini gimana gitu maksudnya. Oh, gangster no, bawa bawa celurit. Menanggapi video viral tersebut, pihak kepolisian
Sudah menindaklanjuti laporan warga terkait aksi segerombolan remaja yang menggunakan senjata tajam.
Dan sudah melakukan penelusuran di lokasi tersebut. Gangster, gangster barusan nih di Pendawa. Kami dari
Pihak kepolisian Polres Bekasi Kota sudah menindaklanjuti.
Berita tersebut, dan itu juga kami sudah setiap hari melaksanakan kegiatan patroli baik siang maupun malam hari. Gangster.
Kepolisian juga akan meningkatkan patroli pada malam dan siang hari untuk mencegah aksi kejahatan serupa.
Puluhan pelajar yang berada di salah satu sekolah.
Di kawasan Swasembada Timur Tanjung Priok, Jakarta Utara nyaris bentrok dengan para pelajar lain yang
Memprovokasi mereka dari luar sekolahan. Beruntung aksi tersebut digagalkan para guru yang menghadang.
Mereka keluar areal sekolah. Sementara sejumlah orang yang berhasil diamankan kini sudah diserahkan.
Ke pihak kepolisian. Kasusnya kini ditangani pihak Polsek Tanjung Priok, Jakarta Utara.